Tongkang Marco Polo 188 tenggelam di perairan Karimun, Kepulauan Riau.
Akibat diterjang gelombang tinggi dan angin kencang pada Kamis pagi.
Tongkang bermuatan 195 kontainer ini diketahui berlayar dari Perawang Siak Riau.
Dengan tujuan negara tetangga Singapura.
Abk kapal termasuk nahkoda berhasil diselamatkan.
Oleh tim SAR gabungan dari TNI AL dan Polisi Air Polres Karimun.
Pada Kamis malam, petugas TNI AL dari Lanal Tanjung Balai Karimun, Kepulauan Riau.
Selesai mengevakuasi 13 kontainer yang kembali terjatuh dari kapal tongkang Marco Polo 182.
Total ada 38 kontainer yang sudah dievakuasi.
Di mana 25 kontainer telah dievakuasi pada siang hari.
Untuk dibawa ke Pelabuhan Tanjung Balai Karimun.
Tongkang kemiringan sudah 60 derajat.
Pukul 17.45 ada 13 kontainer yang jatuh lagi dan itu sudah diikat jadi satu.
Kemudian diikat ke
Hal itu adalah langkah awal untuk menyelamatkan agar kontainer tersebut tidak berserakan.
Hingga Jumat ini hari, kondisi kapal tongkang masih miring.
Belum berhasil ditegakkan seperti posisi semula.
Tim Liputan, CNN Indonesia.